Kontingen atlet weightlifting Indonesia tiba di tanah air setelah usai berjuang di Asian Games 2023 Hangzhou, China.
Ke-14 atlet angkat besi Indonesia ini tiba di Bandara Soekarno-Hatta pada Minggu malam.
Kedatangan mereka disambut dengan pengalungan bunga oleh dua mantan atlet Indonesia.
Yang sekaligus Komite Eksekutif NOC Indonesia Richard Sambera dan Krisna Bayu.
Nomor angkat besi Indonesia berhasil menyumbangkan satu medali emas lewat atlet muda Rahmat Erwin Abdullah.
Pada cabang angkat besi 73 kg, Rahmat berhasil menjadi yang terbaik dengan total angkatan 359 kg.
Angka ini tidak hanya menjadikan Rahmat sebagai yang terbaik, namun juga memecahkan 3 rekor sekaligus.
Angka 359 kg yang dicatatkan Rahmat memecahkan rekor Asian Games, rekor Asia, dan rekor dunia.
Raihan atlet 22 tahun ini pun memperpanjang catatan baik yang kerap dicatatkan.
Nomor angkat besi yang konsisten menyumbangkan medali. Meski demikian, Rahmat enggan disejajarkan.
Dengan seniornya Eko Yuli Irawan. Wah, belum. Ya senior, lebih senior dia pasti. Banyak lah pokoknya.
Ada inspirasi dari Mas Eko? Iya, ada pastinya. Namanya juga dia lebih dulu latihan, dia juga.
Senior yang baik sering ngasih masukan buat juniornya pasti ada. Terkait dengan kemenangannya,
Rahmat meminta agar Pemda Makassar lebih mengapresiasi capaiannya. Sebab Rahmat merasa
Selama ini upayanya kurang mendapat dukungan dari Pemda Makassar. Selama ini Rahmat berlatih
Di bawah arahan ayahnya Erwin Abdullah yang merupakan mantan lifter Indonesia tahun 90-an.
Mungkin dia tertarik karena seringnya ikut bapaknya dulu waktu masih aktif di pelatnas, sering.
Ikut ke pelatnas, sering lihat, jadi secara langsung itu tertanam dalam benak dia bahwa dia juga adalah.
Angkat besi. Sementara itu, lifter andalan Indonesia Eko Yuli Irawan gagal membawa pulang
Medali dari Asian Games 2023. Banyak yang menilai bahwa Eko gagal karena turun di kelas 67 kg putra.
Namun Eko mematahkan pandangan tersebut.
Ya memang belum rezeki ya, yang pasti kita kan sudah berjuang semaksimal mungkin, persiapan semaksimal.
Semaksimal mungkin memang masih ada kendala-kendala tertentu yang masih belum bisa fit di pertandingan.
Yang pasti kita sudah berusaha semaksimal mungkin, atlet, pelatih, dan ofisial semua, dan memang belum.
Rezekinya dapat medali ya tetap kita terima. Olimpiade musim panas 2024 di Paris jadi
Kompetisi multi event terdekat. Cabang angkat besi menargetkan minimal mereka dapat menyumbangkan.
Dua emas lewat Eko Yuli Irawan serta Rahmat Erwin Abdullah. Suci Bancin, Andri Kurniawan Saputra, Tangerang, Banten.